Halo, good morning. Gimana nih puasanya sejauh ini? Semoga lancar-lancar semua dan sehat-sehat ya.
Nah, biar makin sehat nih ya setiap hari tentunya asupan vitamin dari buah-buahan itu harus terjaga.
Gitu. Nah, sekarang saya mau mengajak Anda untuk buat satu minuman atau dessert gini yang cocok banget.
Buat buka puasa ada buah-buahan dan juga jelinya. Kita kasih nama es campur rainbow ya. Yuk kita
Bikin selengkapnya di Morning Tips hari ini. Oke, yang pertama kita siapkan ada buah.
Koktail kaleng seperti ini. Kemudian ada buah segarnya seperti nanas, ada stroberi juga, dan
Untuk pelengkap bisa kita kasih jelly. Bisa jelinya tuh biasanya macam-macam rasanya ya. Kalau yang
Hijau seperti ini rasa melon, kita potong-potong panjang seperti ini. Kemudian yang warna ungu ini.
Rasa anggur biasanya. Nah, sesuai selera aja. Kemudian supaya lebih ramai lagi nih bisa kita
Kasih selasih. Kemudian nanti ada gula pasir dan santan yang akan kita masak.
Dan garnisnya kita akan kasih daun mint supaya cantik seperti ini. Kemudian ada nata de coco dan
Juga es batu tentu saja yang sudah dihancurkan karena nanti akan kita plating atau kita taruh di gelas.
Gelas seperti ini ya. Oke, yang pertama saya mau panaskan dulu air. Ini airnya sekitar 700 ml.
Ini nanti akan kita campur bersama santan kentalnya. Masukin dulu gulanya, gula pasir.
Sesuai atau disesuaikan dengan banyaknya air yang digunakan ya. Kalau 700 bisa kita pakai mungkin.
Sekitar 5 sendok makan. Dan juga santan kentalnya ini cukup satu kemasan aja ya kalau untuk buat.
2 sampai 3 porsi seperti ini. Dan jangan lupa diaduk-aduk ya.
Sampai mendidih dan juga gula dan santannya ini menyatu dengan air. Baik, sambil nunggu santannya
Mendidih, kita plating dulu ya. Oke, ini cukup segini. Oke, yang pertama saya mau kasih ini dulu koktailnya.
Nah, ini santannya sambil kita aduk-aduk ya.
Apinya mungkin nggak usah terlalu besar.
Supaya dia nggak cepat mendidih.
Dan kalau mendidih takutnya nanti pecah ya santannya.
Jadi sambil diaduk-aduk kayak gini.
Yang penting kalau sudah larut gula pasirnya.
Ini udah bisa dimatikan ya.
Karena santan yang kita pakai adalah santan kemasan.
Yang udah siap dimakan gitu.
Oke, sebelum kita masukin santan,
Kita tunggu santannya agak dingin sebentar.
Ini masih ada satu lagi yang mau saya masukkan.
Ini adalah coconut jelly.
Setelah santannya tadi udah dingin ya.
Sekarang kita bisa campurkan ke
Buah-buahan yang sudah kita plating tadi di sini.
Setengah aja, jangan terlalu banyak ya.
Dan supaya lebih cantik lagi,
Saya sudah siapkan juga garnisnya, ada daun mint.
Nah, ini dia es campur rainbow yang sudah kita siapkan.
Dan bisa untuk berbuka puasa nanti.
Untuk bahan-bahannya kita simak berikut ini.